Penumpang KAI Komuter Jabodetabek kerap memanjat pagar untuk masuk serta keluar dari Stasiun Cikini, Jakarta Pusat. Aksi ini tergolong beresiko karena langsung bersinggungan dengan kendaraan roda 2 dan roda 4 yang melintas. Awalnya pagar dipasang pada 2017 untuk mengurangi kemacetan yang kerap terjadi tepat di depan Stasiun Cikini, Jalan Pegangsaan Timur, Menteng, Jakarta Pusat. Panjang pagar berwarna hijau sekitar
Meter yang membentang di sepanjang Jalan Pegangsaan Timur.
Dan memiliki tinggi pagar sekitar 70 cm.
Selain melompat, penumpang juga menyeberang jalan.
Yang tidak memiliki tanda penyeberangan jalan atau zebra cross.
jangan terlalu jauh di tengah
Sedikit deh gitu, biar nggak terlalu ujung ke sana gitu.
Waktu. Kita jalan ya, iya. Gitu kan. Berarti memang selalu seperti ini kendalanya begitu, Bu?
Iya, selalu seperti ini kita.
Meski telah ada petugas yang berjaga dan menegur,
Tak jarang, penumpang acuh dan tetap memanjat pagar.
Dan saya akan menunjukkan kepada Anda.
Berapa sih waktu tempuh yang diperlukan untuk berjalan kaki?
Dari pintu keluar yang ada di stasiun Cikini.
Ini menuju ke Selasar Utara maupun ke Selasar Selatan.
Termasuk berapa sih langkah kira-kira yang dibutuhkan.
Untuk bisa keluar ke tempat yang semestinya.
Selama pandemi, Stasiun Cikini tercatat memiliki dua pintu keluar.
Agar tidak terjadi penumpukan penumpang.
Dan jarak antar pintu keluar utara dan selatan berkisar 50 meter.
Oke, saya berjalan kaki dari pintu bagian utara.
Sampai ke Selasar bagian utara ini.
Menit 47 detik, tidak sampai 2 menit.
Kemudian langkahnya juga tidak terlalu banyak.

Tapi saya merasa lebih secure, lebih aman ketika keluar di tempat yang semestinya.
Karena memang ini adalah pedestrian untuk pejalan kaki.
Luas juga, dan juga kalau keluar di tempat yang tidak semestinya.
Salah satu kekhawatirannya adalah bisa bersenggolan dengan kendaraan.
Karena tidak ada zebra cross ataupun jembatan penyeberangan.
Dan itu bisa dikatakan cukup membahayakan.
Selain untuk mengurangi kemacetan imbas kendaraan yang berhenti di depan stasiun.
Pagar dibuat untuk mengurai kepadatan yang dapat terjadi di bagian dalam.
Dan jalan raya di depan Stasiun Cikini, terutama pada jam-jam sibuk.
Jadi alurnya itu dibuat memang tidak langsung pada saat
Keluar dari pintu stasiun ini langsung menuju ke jalan raya.
Karena itu bisa menimbulkan kemacetan.
Sehingga memang alur yang dibuat saat ini sudah melalui koordinasi bersama.
Baik itu dari PT KAI, Dinas Perhubungan, dan juga Pemkot ya.
Meski belum menetapkan sanksi kepada pelanggar lompat pagar,
Namun pihak Daob 1 Jakarta akan berupaya untuk menyelesaikan aksi nekat penumpang.
Yang tergolong membahayakan.
Nah, kalau untuk JPO pun bisa.
Nanti kita akan koordinasikan ke Pemda juga ataupun ke Dinas Perhubungan.
Untuk membuatkan JPO di atas jalan raya tersebut.
Tapi kebijakannya bukan ada di kami, seperti itu.
Tapi sebenarnya kalau kita langsung melihat ke lokasi,
Ini sebenarnya bukan hal yang sangat memberatkan untuk masyarakat menuju stasiun ya.
Walau belum tercatat adanya kecelakaan dari aksi lompat pagar.
Pihak KAI mengimbau agar pengguna KRL untuk tidak melompat pagar.
Yang tetap berpotensi menyebabkan kecelakaan lalu lintas.
Rian Fernando, Muhammad Wahyudi, Jakarta.